Sementara itu jumlah kasus positif COVID-19 di Indonesia hingga Sabtu ini pada tanggal 30 Mei bertambah 557 kasus menjadi total 25.773 kasus.
Terdapat 10 provinsi per hari Sabtu ini yang mencatat 0 kasus positif baru.
Sementara masih ada 5 provinsi yang memiliki angka positif yang cukup tinggi, di antaranya Jawa Timur, DKI Jakarta, Sulawesi Selatan, Kalimantan Tengah, dan Jawa Barat.
Hari ini kami sudah melakukan pemeriksaan spesimen sebanyak 11.361 spesimen.
Sehingga total keseluruhan adalah 311.006 spesimen.
Dari pemeriksaan ini kita dapatkan kasus konfirmasi positif naik 557 sehingga menjadi 25.
Data ini kalau kemudian kita lihat lebih detail lagi,
Ada 10 provinsi yang hari ini tidak ditemukan kasus positif.
Namun kalau kita lihat ada 5 provinsi yang masih memiliki angka kasus positif yang cukup tinggi untuk ditemukan hari ini.
Di antaranya adalah Jawa Timur.
Kalau kita bandingkan dengan data kemarin ada cenderung naik.
Kemudian DKI meskipun tinggi dibandingkan dengan data kemarin cenderung untuk turun.
Kemudian kita masih melihat juga di Sulawesi Selatan masih ada kenaikan dibanding hari kemarin.
Kalimantan Tengah juga demikian.
Jawa Barat meskipun angkanya masih tinggi, tetapi dibandingkan dengan dari kemarin sudah cenderung untuk turun.